Ya? Iya. Untung aja saya jam.
Si Pedut jadi bendahara.
Kenapa nggak sekalian aja sih?
Ido yang jadi ketua PKK.
Biar pusing sekalian.
Daripada setengah-setengah pusingnya.
Mau nggak dipakai udah bayar.
Semenit, lukanya setahun.
Ini mah namanya penyiksaan.
Masa saya disuruh pakai baju sama dengan si Aceng?
Sama yang lainnya juga.
Akum sama si Aceng.
Supaya saya bajunya sama dengan semua orang di Ciraos.
Saya nggak mau pakai baju ini.
Saya mau datang sebagai ketua RT.
Tidak sebagai bapak-bapak.
Kakak. Tidak ada yang.
Baru mau nyoba serius deketin cewek.
Eh, ceweknya malah pergi.
Apes bener saya.
Lapor, dipanggil Pak Ustadz RW.
Doi.
Kamu rapi bener, Kum.
Kau pegang sebentar.
Kancingnya lepas nih, Doi.
Oma di belakang.
Ini saya dimasukin nggak, Kum?
Kamu lebih pantas seperti begitu.
Nanti kita telat.
Ya, terima kasih, Kang.
Kata Teh Yoyo, mereknya Upil.
Itu teh bagus.
Katanya teh bagus, kuat, terus tahan lama.
Upil Amerika mahal ya.
Baru juga jam 8, Pak Akum.
Berarti acaranya nggak di sini, Kum.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Kamu sudah titipkan anak kamu ke taman bermain?
Segera titipkan ke sana.
Di sana ada Suha dan Ira yang bantu jaga.
baik pak ustadz rw
Di sini saja, Pak Ustadz.
Kotor bekas diinjek Ujang.
Tidak apa-apa.
Oke.
Masa saya duduk sendiri?
Cucu, Cuk, antosan, Cuk. Cuk, Kang Bos Bagja pengen ketemuan sama cucu.
Ih, nggak mau. Pokoknya cucu teh nggak pernah mau lagi ketemu sama dia.
Aduh lah gitu atuh cu, katanya penting. Penting? Penting apaan?
Bagus juga bajunya, Ceng.
Motifnya juga cocok sama kamu.
Oh iya, seragam PKL.
Untung aja saya jabatannya dua loh. Jadinya saya bisa milih-milih baju sendiri.
Duluan ya, Ceng.
Duluan ya, Pak PK.
Si Pedut jadi punya bahan buat gangguin saya.
Jadi malas ikut mau masak.
Rame ya. Iya.

Coba dari dulu ada beginian.
Kan enak kita jagain anak-anak ya.
Iya, betul.
Itu buktinya Ronaldo teh anteng di dalam.